Selain melantik 9 orang Kompolnas, Rabu pagi Presiden Joko Widodo juga melantik anggota Konsil Kedokteran Indonesia atau KKI.
Untuk masa tugas periode 2020 hingga 2025 di Istana Negara, Jakarta.
Pelantikan bagi anggota KKI ini sesuai keputusan Presiden RI nomor 55 garis miring M tahun 2020.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan keanggotaan KKI.
Orang anggota yang terpilih merupakan wakil dari sejumlah unsur profesi dan juga lembaga.
Seperti Ikatan Dokter Indonesia IDI, Persatuan Dokter Gigi Indonesia PDGI,
Asosiasi Institusi Pendidikan Kedokteran Indonesia atau AIPKI.
Asosiasi Institut Pendidikan Kedokteran Gigi Indonesia atau AIPKGI, Kolegium
Kolegium Kedokteran Gigi, Asosiasi Rumah Sakit Pendidikan Indonesia.
Tokoh masyarakat, Kementerian Kesehatan, serta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Lima dari 17 orang anggota KKI yang dilantik di antaranya Putu Moda Arsana,
Nur Jamil Sayuti, Ahmad Syukrul, Taruna Ikrar, dan Melani Hendriati Sadono.
Namun pelantikan anggota Konsil Kedokteran Indonesia oleh Presiden Joko Widodo.
Mendapat protes dari 7 asosiasi dan organisasi profesi.
Karena dinilai tidak sesuai dengan proses yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2004.
Tentang praktik kedokteran.
Asosiasi dan organisasi profesi pada hari Selasa lalu.
sempat meminta perhatian
Penundaan pelantikan 17 anggota KKI.
Menurut Ketua Persatuan Dokter Gigi Indonesia atau PDGI, Sri Hananto Seno,
Dalam pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Praktik Kedokteran.
Keanggotaan KKI ditetapkan oleh Presiden atas usulan menteri.
Pasal berikutnya menyatakan Menteri Dalam
Menteri Dalam Negeri mengusulkan anggota KKI harus berdasarkan.
Usulan organisasi profesi dan asosiasi sebagaimana dimaksud pasal 1.
Sementara anggota KKI yang dilantik Presiden pada hari Rabu.
Tidak ada satupun.
Nama yang sesuai dengan usulan.
Mereka? Langkah-langkah yang
Strategis bahwa ini.
menteri dalam negeri tidak ada satupun

dengan usulan mereka

Akan kita sampaikan ke DPR, MPR semakin kita sampaikan.
Bahwa surat keputusan presiden ini adalah merupakan pelanggaran hukum juga.
Karena melantik orang-orang yang tidak sesuai dengan hukum.
Melantik orang-orang yang tidak kita usulkan aja udah melanggar.
Karena apa? Karena di undang-undang yang diusulkan oleh organisasi profesi kok, bukan sebagai representasi.
Representasi dari organisasi profesi. Yang ketiga, kompetensinya tidak sesuai apa yang diharapkan.
jabatan-jabatan di KKI. Karena main comot-comot aja. Nah, ini kan berbahaya. Apakah